Majelis Hakim pada Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjatuhkan vonis mati kepada pemimpin Jamaah Ansharut Daulah Aman Abdurrahman.
Hakim menyatakan Aman terbukti bersalah dalam kasus bom Sarinah, bom gereja Samarinda.
Penusukan polisi di Bima, serta serangan teror lain di Indonesia selama kurun 9 tahun terakhir.
Vonis Aman Abdurrahman sesuai dengan tuntutan jaksa.
Hakim Ahmad menyatakan Aman terbukti melanggar pasal 14 junto pasal 6 dan pasal 15 junto pasal 7 Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Terorisme.
Menurut hakim, tidak ada alasan yang dapat meringankan.
Hukuman buat Aman. Aman juga terbukti sebagai penggerak kelompok radikal.